Suasana duka menyelimuti rumah pemain bass grup band Seventeen Muhammad Awal Purbani atau biasa dikenal Bani.
Begitu dipastikan Bani menjadi salah satu korban meninggal akibat tsunami Selat Sunda, rumah orang tua Bani mulai didatangi warga dan handai taulan yang hendak melayat.
Rumah keluarga Fajar Wibowo, orang tua Muhammad Awal Purbani, pemain bass grup band Seventeen di kawasan Gamping, Sleman, Yogyakarta, mulai ramai didatangi pelayat.
Hal ini terjadi setelah Bani dipastikan meninggal akibat bencana tsunami di Selat Sunda Sabtu malam.
Orang tua Bani awalnya belum yakin jika anaknya menjadi korban tsunami.
Namun kabar duka itu pun dipastikan datang setelah vokalis Seventeen, Ivan, memastikan jika Bani telah meninggal akibat terseret arus tsunami.
Setelah itu ada kabar lagi dari Mas Ivan, vokalisnya, itu menyampaikan kepada istrinya, istrinya Mas Bani.
Kemudian istri itu.
Kemudian menyampaikan kepada saya bahwa benar itu yang meninggal Mas Bani, itu baru percaya.
Baru meyakinkan bahwa itu yang meninggal anak saya.
Tapi di saat foto itu terkirim itu saya masih ini anak kita atau bukan, nggak, belum meyakinkan.
Karena memang saat itu juga belum, ketika mau dihubungi itu sama sekali nggak bisa nyambung.
Jadi ya tanda tanya dan cemas dan cemas.
Bani meninggalkan seorang anak dan istri Cindy Wahyuni yang sedang hamil 2 bulan.
Pada saat bencana, Band Seventeen sedang mengisi acara gathering PLN di Tanjung Lesung, Pandeglang, Banten.
Panggung yang berada tepat di pinggir laut langsung terseret arus pada saat tsunami tiba.
Jenazah Bani saat ini masih belum diberangkatkan dari Banten.
Rencananya, setelah tiba di Yogyakarta, jenazah Bani akan dimakamkan Senin siang pukul 2 siang.